Kita ke informasi selanjutnya, puluhan lapak barang bekas di Cakung Timur, Jakarta Timur ludes terbakar.
Dua korban yang tewas dalam kebakaran Kamis dini hari tersebut adalah seorang ayah dan anaknya.
Tangis seorang wanita pecah saat mengetahui suami dan anaknya menjadi korban kebakaran di lapak barang bekas Cakung, Jakarta Timur.
Setelah api dipadamkan, ia ditemani petugas pemadam kebakaran mencari suami dan anaknya.
Kedua korban diduga tidak dapat menyelamatkan diri karena sedang tidur.
Sementara itu, istri korban sedang berada di tempat lain.
Kedua jenazah langsung dibawa ke RSCM untuk dilakukan otopsi.
Kebakaran yang terjadi Kamis dini hari tersebut tak hanya menghanguskan puluhan lapak barang bekas.
Kobaran api juga menghanguskan sebuah truk dan sejumlah motor.
Banyaknya bahan material yang mudah terbakar membuat kobaran api semakin membesar dan sulit dijinakan.
Unit pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi kebakaran.
Diduga api berasal dari hubungan pendek arus listrik di salah satu lapak.
Bakar kabel, kabel langsung nyambar ke sampah-sampah itu, kayu-kayu.
Ya udah langsung api langsung ke mana-mana udah.
Hingga kini penyebab kebakaran.
Masih dalam penyelidikan kepolisian.
Eko Budi, Jakarta.